Mantan politisi PDI Perjuangan Maruarar Sirait menanggapi rencana pertemuan Presiden
Terpilih Prabowo Subianto dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri. Menurut
Sementara Prabowo sudah berulang kali menyatakan akan merangkul semua kekuatan setelah Pilpres.
Sama halnya dengan Presiden Jokowi yang merangkul Prabowo setelah Pilpres 2000.
Saya rasa Pak Prabowo sudah mengatakan kok, beliau dari kampanye dan berapa kali diskusi.
Sama kami mau merangkul semua kekuatan. Saya pikir konsisten Pak Prabowo ya mau merangkul.
Semua kekuatan. Pak Prabowo itu kan orang yang apa adanya. Ya. Pak Jokowi juga berpikirnya selama
Ini Pak Jokowi kan merangkul banyak kekuatan.
Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad menyebut pihaknya tengah mencari waktu.
Untuk pertemuan Prabowo Subianto dengan Megawati Soekarnoputri dan Puan Maharani. Menurut Dasco,
Pertemuan Megawati dan Prabowo adalah upaya rekonsiliasi setelah Pilpres.
Pak Prabowo dengan Mbak Puan, Pak Prabowo dengan Bu Mega, tentunya.
Akan direncanakan, akan dibicarakan bersama, dan nanti pada saatnya akan diberitahu kepada
Wartawan kan gitu. Nah, sehingga apakah dalam momen Lebaran ini yang dibuat pertemuan?
Atau pada momen lain nanti juga wartawan kita akan kasih tahu. Sementara itu menanggapi isu Jokowi menjadi
Presiden Menteri Investasi Bahlil Lahadalia menyebut bahwa tak ada yang tak mungkin selama tidak
Menyalahi konstitusi. Menurut Bahlil, mengingat Jokowi dua kali menjabat sebagai presiden, maka
Kemungkinannya besar jika nantinya Jokowi menjabat sebagai penasehat khusus presiden terpilih. Meski
Demikian, Bahlil membantah jika Presiden Joko Widodo ikut dalam pembahasan pembentukan kabinet.
Pemerintahan selanjutnya karena menunjuk
Menteri merupakan hak prerogatif presiden terpilih.
Anak prerogatif presiden terpilih. Karena Presiden Jokowi itu memberikan, Bapak Presiden Jokowi ini.
Kan sudah dua kali menjadi presiden, tahu mana hak prerogatif presiden terpilih dan mana yang bukan.
Ya, semua kemungkinan itu kan bisa terjadi. Ya, namanya kemungkinan kan semua terjadi selama dalam